Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mencurahkan isi hatinya yang belum bisa bertemu keluarga tercintanya di tengah invasi militer Rusia ke negaranya.
Dalam wawancaranya di ibu kota Kiev pada Selasa 1 Maret, Presiden Zelensky tampak emosional setelah mengungkapkan dirinya belum bisa bertemu dengan istri dan anaknya selama 3 hari terakhir.
Presiden yang berusia 44 tahun ini belum sempat bertemu dengan keluarga lantaran sehari-hari dirinya hanya bisa bekerja dan tidur selama militer Rusia membombardir Ukraina.
Zelensky menolak tawaran evakuasi karena ingin tetap berada di ibu kota demi membela negara melawan agresi Rusia bersama rakyatnya. Work and sleep. That's it. Can you see your family? Can you see your kids? No. No. I can't. When was the last time you